Tidak hanya perang atau bukan perang, apa namanya, narasi yang kemarin dibangun di persidangan Mahkamah Konstitusi.
Tapi ada satu hal yang masih mengganjal kita-kita, masyarakat sipil tentunya, mengenai tragedi 21-22 Mei.
Bukan hanya siapa dalang kerusuhannya, Bang Abalin.
Tapi kita lihat di saat di zaman demokratisasi di Indonesia semaju ini.
Ada 9 orang yang harus meninggal dunia di tengah proses unjuk rasa.
Apakah itu penumpang gelap atau bukan penumpang gelap itu soal lain.
Tapi ada problem demokrasi dan HAM yang telanjang mata kita lihat di depan mata kita.
Kita dengarkan dulu beberapa pernyataan mengenai hal hal ini.
Bahkan petugas yang menghimbau diserang.
Bukan saja menggunakan benda-benda yang kecil, tapi benda-benda yang mematikan.
Massa tersebut sudah disetting, didesain untuk rusuh, menyerang, memprovokasi petugas.
Polri tentunya menghalau dan membubarkan.
Dilengkapi dengan gas air mata, water cannon, dan peluru karet serta peluru hampa.
Sudah beberapa kali saya sampaikan di publik.
Bahwa personel pengamanan 21-22 Mei, baik TNI dan Polri.
Tidak dilengkapi dengan peluru tajam.
Polisi sudah mengakui bahwa ada sedikit kendala yang cukup serius soal pengungkapan.
Orang yang tertembak ini. Pelurunya clear loh ya, pelurunya sudah peluru tajam.
Ya kan, soal senjatanya dari mana, ya kan, siapa yang menembak itu PR-nya.
Ada kebeban yang lain lah, soal-soal yang.
Kelihatan di publik bahwa ada.
Penggunaan kewenangan secara berlebihan.
Diurus oleh kepolisian. Ada Propam,
Ada Paminal dan sebagainya.
Saya mau pinjam kalimatnya Rocky Gerung.
Atas dasar rasa keadilan publik.
Ini punya problem, Bung Roky?
Hal hal seperti ini?
Tentu saja kita mengerti.
Kesulitan di lapangan polisi.
Tetapi kalau itu.
Yang dikeluh kesahkan.
Pertama kali orang merasa.
Itu sebagai apologi sehingga.
Orang nggak perlu lagi usut peluru tajam.
Dari mana itu? Karena tadi Pak Polisi mulai.
Dengan bahkan katanya.
Kata awal itu bahkan aparat.
Diserang. Oh iya, itu.
Sebagai fakta, ya.
Tapi menambahkan kata bahkan itu.
Bisa berfungsi untuk membatalkan.
Kasus yang lain itu.
Atau peristiwa yang lainnya itu.
Terbunuhnya sembilan itu. Jadi.
Kita mengerti bahwa ini.
Sudah terjadi itu. Maka.
Berlakulah prinsip habeas corpus itu.
Bahwa korbannya itu.
Hadirkan supaya diuji.
Di pengadilan tuh. Peluru siapa?
Dengan cara apa terbunuh.
Kan itu yang orang ingin tahu kan.
Jadi soal bahwa polisi jelas.
Terjadi hal semacam itu.
Aparat yang udah berupaya untuk.
Menahan emosi segala macam tuh.
Tapi bukan itu faktanya tuh.
Itu fakta lapangan. Sekarang ada.
Fakta kemanusiaan, ada fakta.
Problem demokrasi itu orang nunggu.
Oke, dalam keadaan.
Perusuh ini terhadap polisi, tetap faktanya.
Adalah ada yang meninggal.
Dan nggak ada beritanya.
Sampai sekarang. Bahwa sudah.
Taraf apa diperiksa.
Forensiknya sampai seberapa jauh itu.
Relasi dengan keluarga seberapa banyak.
Komnas HAM fungsinya apa udah jalan.
Polisi juga kemudian menambahkan beberapa kasus lain.
Seperti pembunuhan dugaan.
Atau percobaan pembunuhan kepada
Para pejabat seperti Wiranto.
Ini berkelindan nggak dengan kasus ini?
Jelas aja di dalam teknik komunikasi.
Dalam teknik komunikasi kalau fokusnya.
Terlalu panas pada satu titik dibikin.
Banyak fokus, itu soal biasa sebetulnya.
Jadi strategi komunikasi saja.
Menurut Anda? Atau seperti apa?
Ya, publik yang.
Dia akan lihat bahwa kok fokusnya sekarang.
Dibikin banyak gitu kan. Sehingga fokus.
Yang lain jadi blur gitu. Yang satu.
Di zoom out, yang satu di zoom in.
Tapi kan akan ada catatan kan.
Di Kontras akan dicatat, di LBH dicatat.
Ya, sebetulnya kan begini ya, kalau saya ingin.
Tidak, di sini saya pernah ngomong dan.
Beberapa tempat selalu saya bilang.
Untuk dan atas nama penegakan.
Hukum, maka institusi yang bisa kita.
Percayakan dalam penegakan hukum dan.
Keamanan negara itu adalah Polri. Oke.
Itu satu. Karena itulah maka polisi tidak.
Mungkin menggunakan opini, menggunakan.
Informasi dari medsos, kemudian.
Mengungkapkan siapa dalang dibalik ini.
Tetapi harus dimengerti bahwa berkali kali.
Saya bilang bahwa kita memberikan.
Kepercayaan dan rakyat tentu menunggu.
Menunggu kepada kepolisian negara dan.
Komnas HAM. Itu sebabnya ketika saya ditanya.
Tentang pembentukan tim gabungan TGPF, saya bilang.
Ketika institusi negara tidak berfungsi.
Maka tidak relevan tim-tim itu semua.
Nah, pada posisi inilah, Bud, saya ingin katakan bahwa.
Percayalah, karena negara memberikan.
Kepercayaan, undang-undang, perintah.
Undang-undang, perintah kitab undang-undang hukum.
Pidana dan seterusnya, memberikan kepercayaan.
Sepenuhnya kepada kepolisian negara.
Sehingga kita, saya, Anda, Rocky Gerung dan
Rakyat Indonesia. Jangan sampai a priori.
Terhadap apa yang dilakukan oleh polisi.
Membuat saya bingung gini, Bung Ngabalin di.
Tengah era di mana tadi Anda katakan.
Kualitas demokrasi kita semakin lama.
Semakin meningkat, ada orang meninggal.
Dunia di masa atau di term ketika unjuk.
Rasa itu terjadi. Bagaimana menjelaskan?
Unjuk rasa.
Orang-orang ini kan perusuh.
Oh, ini beda dengan.
Iya dong. Bagaimana orang ada membuat
Kerusuhan sampai jam 7 pagi, Bung.
Udah diputusin pengadilan Dan itu dilakukan juga.
Dimintakan menjadi saksi dan kemudian.
Menjadi tersangka ini adalah keluar dari.
Mulut-mulut mereka lah pernyataan siapa.
Yang memerintahkan, siapa yang memberi uang.
Siapa yang mengarahkan dan lain-lain.
Sebagainya. Jadi informasi ini polisi.
Dapat dari mereka-mereka ini.

Kita serahkan sepenuhnya kepada.
kepolisian terhadap indonesia
jadi anda lihat memang ada penumpang gelap
Yang jadi problem dalam demokrasi.
Ini fakta, fakta, bukan opini, bukan.
Lagi dari medsos seperti Anda dapat atau.
Pak Rocky Gerung dengan saya, bukan. Ini.
Fakta yang mereka kemukakan.
Ya, artinya bahwa nanti ada orang yang
Menggugat terhadap pernyataan-pernyataan.
Lagi-lagi ini nanti di mahkamah. Gitu dong.
Kalau kita pakai helikopter.
Sederhana membaca logikanya itu.
Teknis pembuktian tentu saja kita akan.
Lihat bagaimana proses hukum berjalan. Tapi
Demokrasi, dari segi hak asasi, kebebasan.
Mungkin Anda lihat ada problem yang terserak.
Dari rangkaian.
Ada, artinya ada upaya untuk tukar tambah.
Kasus, tukar tambah isu, tukar tambah opini.
Kan kalau tadi Ngabalin bilang ini.
Udah fakta. Gini ya, bahkan BAP itu bisa.
Dibantah ulang oleh si terdakwa. Jadi.
Kenapa mesti disebut
Fakta tuh.
Kalau bukan fakta apa?
Kalau bukan fakta apa? Coba Anda jawab, Rocky.
Ya memang bukan apa-apa, belum jadi fakta.
Kalau begitu tidak boleh Anda menyangka.
Kalimat itu. Gini, kalau Anda Anda boleh membuat sebuah
Pernyataan. Tetapi yang saya kemukakan ini.
Adalah sesuatu yang nyata keluar dari.
Mulut orang yang diperintah, yang dibayar.
Dan itu dalam proses hukum ya, Bang Abalin?
Terus di mana masalahnya?
Bisa ucapkan kalimat A ketika di
Kepalanya ada pistol.
Dan dia bisa bantah ulang.
Itu urusannya lain lagi.
Jangan sebut fakta.
Kalau bukan fakta apa coba?
Bahwa nanti membuktikan tentang kebenaran.
Pernyataan itu bukan di tempat di mulut.
Rocky, tapi itu di mahkamah.
Tapi you pastikan itu sudah.
Anda selalu memutar sebuah makna yang membuat.
Orang itu keliru di publik. Itu masalahnya.
pasti untuk menguji bahwa anda konsisten pakai
Makna itu dan Anda nggak mengerti artinya fakta.
Kalau fakta bisa berubah bagaimana coba?
Rocky, Rocky dengar baik-baik. Kalau Anda memasukkan
Tentang berita acara pemeriksaan.
Itu bisa berubah kemudian menuduh.
Pistol di, berarti Anda menuduh polisi.
Tidak. Yang saya tuduh adalah kekacauan Anda.
Memakai kata. Anda sebut itu data yang diucapkan.
Bukan fakta. Bisa bedain.
Data, kawan. Itu sebuah pernyataan resmi.
Yang keluar dijadikan sebagai fakta.
Fakta berubah apa enggak? Gimana sih? Oke.
Soal itu urusannya bukan urusannya Rocky.
Di situ kekeliruan Anda berpikir.
Dan bukan urusan Anda juga menyebut itu fakta.
Ya dong, saya berhak untuk menyampaikan.
Saya harus menuduh bahwa polisi itu berbohong.
Atau Anda menuduh polisi itu memancungkan.
Pistolnya di depan para tersangka. Bung Rocky.
Di situlah kerangka berpikir Rocky itu.
Selalu membuat pusing orang.
Bung Rocky.
Dan Bung Abalin. Oke, kita sudah sampai ujung.
Rocky di situ ujungnya.
Oke, Bung Rocky. Kalau tadi Saya Yang pusing dia sendiri tuh.
Saya tidak keliru, saya tidak pusing.
Logika berpikir saya itu.
Mengerti terhantang narasi dan diksi.
Yang kita pakai.
Nanti setelah selesai acara ini, Ngabalin lihat.
Apa beda antara
Tidak penting, tidak penting.
Sudah selesai tamat sekolah kita itu, Rocky.
Kecuali Anda yang belum tamat sekolah. Saya sudah tamat sekolah itu.
Kalau Anda udah tamat, kenapa Anda nggak mengerti?
Beda antara Tidak.
Saya tidak mengerti, bukan tidak mengerti.
Pikiran kerangka berpikir Rocky.
Yang membuat publik itu bingung dan keliru.
Orang tidak menuduh siapa yang.
Satu-satu, Bapak. Kecuali Rocky Gerung yang menggunakan.
Diksi dan narasi yang membohongi publik. Itu loh.
Yang bingung itu orang yang dengar.
Orang mengerti. Oke, yang terakhir. Saya pakai kalimat Rocky.
Untuk nanti Anda tanggapi juga, Anda mengatakan bahwa.
Ini seperti tukar tambah.
Ada tukar tambah?
Ada tadi bahasa Anda.
Tukar tambah kasus dan hal hal lain.
Seberapa bisa optimis kita bisa.
Salah satu kunci utama demokrasi adalah.
Penegakan hukum, rule of law.
Pembuktian fairness gitu ya. Gini ya.
Anda lihat ini punya masa depan yang baik?
Gini saya mau terangkan ya.
Dengan kasus ini? Jangan terlalu lama, Bung Roky.
Keadaan hari ini menjadi rumit.
Variabelnya jadi banyak.
Sehingga saya sebut tadi pasti ada tukar tambah kasus.
Tukar opini.
Karena ini adalah soal to be or not to be.
Bagi petahana tuh.
Kalau dia gagal berarti.
Seluruh kasus di belakangnya akan dibongkar ke depan itu.
Biasa aja dalam politik.
Itu pernyataan sampah Rocky Gerung.
Bahkan sampah pun harus kita hargai.
Dalam keadaan kekacauan pikiran.
Pandai kau menggunakan kata-katamu, Rocky.
Kasih kesempatan Rocky dulu, kasih kesempatan Rocky, nanti Anda jawab terakhir. Keterangan itu.
Kasih kesempatan Rocky dulu.
Karena mau dipastikan.
Bahwa ini nggak boleh gagal. Gitu.
Jadi keterangan itu.
Yang menjelaskan bahwa.
Memang jadi rumit. Sehingga transaksi.
Yaudah, itu soalnya. Yang memoderasi transaksi.
Dalam dialog kali ini adalah saya.
Bung Rocky sudah katakan terakhir closing statementnya.
Anda terakhir sedikit saja. Saya mau bilang begini.
Kalau tukar tambah kasus.
Tukar tambah opini. Politik kan?
Itu artinya Rocky.
Sedang memainkan publik.
Dengan berbagai macam kasus-kasus.
Polisi itu fungsi teknis.
Bukan polisi yang main.
Kalau Rocky masih menggunakan.
Rocky kasih Bung Abalin.
Sementara polisi itu kan lembaga independen.
Saya dari tadi bicara polisi.
Menggunakan fakta, fakta, fakta.
Rocky menggunakan opini.
Tukar tambah fakta, tukar tambah opini.
Tukar tambah kasus.
Itu merusak narasi berpikir publik, Pak.
Jangan pandai menggunakan kata-kata.
Yang membohongi publik, Rocky.
Karena durasi kita sudah habis.
Terima kasih Bung Roky, terima kasih Bung Abalin.
Diskusi yang enak dan asik ini mungkin kita akan bisa lanjutkan.
Publik pasti tahu tuh siapa yang berbohong di sini.
Publik akan menilai semua kesimpulan ada pada Anda.
Terima kasih Bang Abalin, terima kasih Bung Roky.
kami akan segera kembali ke jadinya